Pemprov DKI Jakarta telah menyusun rencana untuk memberlakukan sistem jalan berbayar atau Electronic Road Pricing ERP di sejumlah ruas jalan ibu kota.
Kini pemerintah masih membahas soal regulasinya.
Sebelum nanti ketok palu, saya akan ajak Anda untuk melihat terlebih dahulu jalan mana saja dan berapa sih tarif yang akan diberlakukan dalam sistem ERP ini.
Ini sudah bukan wacana lagi ya, tapi sudah rencana karena sudah masuk dalam ke DPRD.
Nah, sebetulnya ide sistem berbayar ini sudah muncul belasan tahun yang lalu.
Tepatnya saat zaman kepemimpinan Sutiyoso diusulkan. Ide ini sempat dilontarkan ke publik pada tahun 2000.
Namun mandek di tahun 2006, kemudian Bang Yos mengusulkan kembali lencana ini untuk dimatangkan karena pada saat itu dia sudah mau lengser.
Untuk mengelola kemacetan di Jakarta yang saat itu sudah menjalankan sistem 3 in 1.
Anda mungkin masih ingat ya, banyak joki-joki yang bertebaran di Jakarta.
Dalam sistem 3 in 1 ini.
Nah, kemudian dilanjutkan pada kepemimpinan Gubernur Basuki Cahaya Purnama.
Ini dilakukan uji coba pada tahun 2014 di era Ahok.
Kita sudah melihat tiang-tiang ERP ini di sepanjang jalur Rasuna Said.
Namun pada akhirnya tetap terbengkalai juga.
Nah, kemudian pada tahun 2019, Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi meminta Gubernur DKI Jakarta
Pada saat itu Anies Baswedan segera merealisasikan program yang terbengkalai.
Pras menilai program di era Ahok itu harus kemudian menjadi prioritas dan direalisasikan.
Anies pada tahun 2019 kemudian meresponnya dengan menyatakan bahwa tengah menyiapkan teknologi mutakhir untuk menggantikan yang lama.
Lagi-lagi proyeknya tidak berjalan.
Lalu pada sampai di awal tahun 2020.
Penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono memilih untuk kembali melanjutkan proyek yang tertunda belasan tahun ini.
Dan mengatakan aturan mengenai kebijakan jalan berbayar elektronik masih dibahas di DPRD DKI Jakarta.
Lalu jalan mana saja sih yang akan diterapkan sistem ERP ini?
Dalam draft Raperda Pengendalian Lalu Lintas secara Elektronik atau PPLE,
Sistem jalan berbayar alias ERP ini akan diterapkan.
Di 25 ruas jalan di Jakarta.
Yang pertama, wilayah Jakarta Pusat.
Ini yang terbanyak ya.
Di Jakarta Pusat ini ada sekitar 14 jalan yang nantinya akan diterapkan sistem berbayar.
Dan selanjutnya kita lihat ada wilayah Jakarta Selatan.
Jalan Gatot Subroto, kemudian MT Haryono, Kuningan atau Rasuna Said, Fatmawati, Panglima Polim, Sisingamangaraja.
Ini adalah daerah-daerah atau jalan-jalan yang dinilai.
Cukup padat begitu aktivitasnya, kemudian lalu lintasnya, sehingga diputuskan akan diterapkan sistem berbayar.
Kemudian wilayah Jakarta Barat dan juga Jakarta Timur.
Walaupun terlihat hanya sedikit saja, beberapa saja, tapi jalur ini juga jadi gerbang masuk ke Jakarta.
Dan menghubungkan ke banyak tempat di wilayah lainnya.
Jalan yang masuk ke dalam daftar ERP ini tentunya tidak sembarangan, harus memenuhi 4 kriteria.
Memiliki tingkat kepadatan atau perbandingan volume lalu lintas kendaraan bermotor dengan kapasitas jalan.
Pada salah satu jalur jalan yang sama dengan atau lebih besar dari 0,7 pada jam puncak atau sibuk.
Kemudian jalan-jalan ini juga harus memiliki dua jalur jalan dan setiap jalurnya memiliki paling sedikit dua lajur.
Jadi kalau misalkan hanya satu lajur tidak akan diterapkan ERP.
Kemudian jalan-jalan ini juga hanya dapat dilalui kendaraan bermotor dengan kecepatan rata-rata.
Hanya tiga.
jalan jalan ini harus berjalan sekitar tiga puluh km per jam di jam sibuk
Kemudian juga tersedia jaringan dan pelayanan angkutan umum dalam trayek yang sesuai dengan standar pelayanan minimal.
Dan juga ketentuan perundang-undangan.
Lalu bagaimana dengan tarifnya?
Nah, ini dia, Dinas Perhubungan DKI Jakarta mengusulkan tarif jalan berbayar ini mulai dari

dan penetapan tarif irp ini akan disesuaikan dengan jaringan berbayar yang sama yaitu lima belas sampai sembilan belas sembilan ratus rupiah
dan penetapan tarif irp ini akan disesuaikan dengan jaringan berbayar yang sama yaitu lima belas sampai sembilan belas sembilan ratus rupiah

Kecuali ada kebijakan dari gubernur untuk tidak memberlakukan aturan ini untuk sementara waktu.
Tapi tidak semua kendaraan juga yang bisa melintas di ERP ini.
Karena ada beberapa golongan, hanya golongan yang mesin konvensional, termasuk juga kendaraan listrik.
Tetapi kendaraan listrik, sepeda, kemudian juga sepeda listrik itu tidak dikenakan.
Tapi seluruh moda angkutan kendaraan bermotor seperti mobil, kemudian bus, motor, dan juga bahkan ojol, ini juga akan dikenakan sistem ERP atau jalan berbayar.
Ada pun beberapa jenis kendaraan yang akan bebas biaya jalan berbayar ini seperti kendaraan umum plat kuning.
Kemudian kendaraan dinas operasional instansi pemerintah TNI Polri, kecuali selain berplat hitam ya.
Kemudian kendaraan korps diplomatik negara asing, ambulans, kendaraan jenazah, dan juga pemadam kebakaran.